Mama kunci pintunya. Memangnya Mama nggak boleh? Ya udah, kalau gitu Fadil pinjam kuncinya, Ma. Kamila mau masuk. Mama nggak akan kasih kunci ini ke kamu, Fadil. Dan Mama nggak akan biarkan Kamila masuk lagi ke rumah ini. Kok Mama gitu sih, Ma? Biarin aja. Eyang, Kamila benar-benar minta maaf, Eyang. Tapi Kamila benar-benar harus pulang, Eyang. Ya.
Sudah, Eyang antar kamu keluar. Sekalian Eyang mau telepon supir, biar dia nunggu di lobi untuk antar.
Kamu pulang yuk. Makasih ya, Eyang.
Bularas, maafin Kamila karena Kamila harus pulang duluan.
Biar ibu gantiin Mila di sini.
Nungguin sampai papa kamu sadar.
Nanti kalau papa kamu udah sadar, ibu sampaikan kalau kamu datang ya.
Tapi tolong, tolong Ibu kasih kabar ke Kamila ya tentang kondisi Papa.
Alena, maaf karena aku harus pulang duluan.
Pa, Kamila pulang dulu ya, Pa.
Papa harus bertahan ya.
Kamu jangan tersinggung ya dengan ucapan Alena tadi.
Dia sedang emosi karena dia khawatir dengan kondisi papa kamu.
Kamila ngerti Alena bersikap seperti itu.
Karena Alena itu peduli dan sayang sama papa.
Tapi Eyang boleh minta sesuatu kan?
Sekarang kan kamu pulang.
Besok kamu datang lagi ya.
Supaya kalau papa kamu sadar,
Dia pasti senang kalau ada kamu di sampingnya.
Mila, kamu lupa ya Tante bilang semalam apa sama kamu?
Jangan berhubungan lagi dengan Pak Haris dan keluarganya.
Kamu mau kan Kamila janji sama Eyang ya?
Kamila juga sayang sekali sama Eyang.
Ya udah ya.
Kamila pulang dulu ya, Eyang.
Udah dong, Ma.
Ini kan udah malam, Ma.
Kok masih belum tidur?
Gimana Mama mau tidur, Pa?
jam sembilan tiga puluh malam
Kamila belum pulang.
Ini kan udah lewat tengah malam.
Apa sih maunya tuh anak?
Ma, udah tenang aja deh, Ma.
Mungkin dia sedang dalam perjalanan pulang, Ma.
Tenang aja gimana, Pa?
Kamila sekarang sudah tidak menghargai Mama lagi.
Malah mau pulang seenaknya.
Ma, Mama tuh mau ke mana sih, Ma?
Ini udah malam, Ma.
Nggak ada yang mau pergi, Pak.
Ya terus mama mau ngapain?
Pintunya dikunci.
Iya, memang Mama kunci.
Nanti kalau Kamila pulang biar dia nggak bisa masuk.
Dan gak boleh ada satu orang pun yang bantu membukakan pintu untuk dia.
Papa juga nggak boleh.
Tadi Mama bingung, marah-marah Kamila belum pulang.
Sekarang pintunya malah dikunci.
Bagaimana Kamila mau pulang dong, Mang, kalau begini caranya?
Udah deh, Pa. Mama capek, ngantuk, mau tidur.
Pintu udah dikunci.
Kak Fadil, ini Mila, Kak. Mila udah pulang.
Iya Mila, sebentar.
Iya Mila, aku mau buka pintunya tapi aku nggak tahu di mana kuncinya.
Kok tumben, Mah? Mama kunci pintunya.
Memangnya Mama nggak boleh?
Ya udah, kalau gitu Fadil pinjam kuncinya, Ma.
Kamila mau masuk.
Mama nggak akan kasih kunci ini ke kamu, Fadil.
Dan Mama nggak akan biarkan Kamila masuk lagi ke rumah ini.
Kok mama gitu sih, Ma?
biar dia mikir
Biar dia mikir akan kesalahannya.
Ma, jangan begitu dong, Ma. Itu sama aja Mama menyiksa Kamila, Ma.
Biarin, Pak. Biarin Kamila mikir.
Jangan dia anggap rumah ini hotel, Pa.
Yang bisa keluar masuk sesuka hatinya.
Rumah ini ada aturannya.
Mama jangan kelewatan kayak gini dong, Ma.
Yang kelewatan itu Mama atau Kamila, Fadil?
Mama sudah kasih dia pergi, tapi dia nggak tahu waktu.

bukannya bertanggung jawab sama pak haris yang nggak ada tanggung jawabnya sama kamilah
Dia bertanggung jawab sama Pak Haris yang nggak ada tanggung jawabnya sama Kamila.

Sekarang gini deh.
Mama buka dulu pintu itu, biarkan Kamila masuk, baru Mama tanya baik-baik.
Kenapa dia pulang sampai selarut malam ini?
Biarin aja Kamila di luar sampai pagi.
Biar dia bisa menentukan pilihan.
Kalau Mama nggak mau pinjemin kuncinya, jangan salahin Fadil kalau Fadil buka paksa pintunya.
mama ini meragukan ini semua bukan karena mama benci tapi
Belum minum ASI seharian ini, Ma.
Apa Mama tega membiarkan Kamila di luar sedangkan Kava di dalam?
Kamar kehausan dan kelaparan. Iya, Ma. Nah, itu kamu tahu kan? Kamu bisa lihat sendiri kan, Kamila itu adalah ibu seperti apa? Yang tega meninggalkan Kava kehausan dan kelaparan. Ya udah, kalau Mama
Biarin Kamila masuk dulu.
Kasian Kava, Ma.
Iya, Ma, kasihan Kava.
Kan Mama sendiri yang bilang cuma Kamila yang bisa memberikan ASI pada Kava.
Cuma Kamila, Ma.
Kasih kuncinya sama Fadil.
Ya udah deh.
Ya udah, Kamila boleh masuk.
Mama bukan berarti sudah memaafkan Kamila, Fadil.
Urusan Mama sama Kamila belum selesai.
Ya udah, terserah Mama.
Lebih baik kamu langsung masuk ke kamar.
Aku
nyaris abis itu
Om, Tante.
Maafkan.